Ini kita akan kembali ke Malang, Jawa Timur untuk mengupdate informasi terkini seputar persiapan keberangkatan pemakaman jenazah Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Dan Kanza Tamarindora akan siap melaporkan bagaimana Kanza sejauh ini persiapan di sana.
Selamat siang Lady dan Anissa.
Sebentar lagi atau sekitar setelah ibadah sholat duhur pukul 13 siang nanti, jenazah dari Kiai Haji Hasyim Muzadi akan diberangkatkan dari rumah duka.
Yang juga menjadi satu dengan Pondok Pesantren Al-Hikam di Malang menuju Lanud Abdul Rahman Saleh dan nantinya akan diterbangkan ke Pondok Pesantren Al-Hikam 2 yang ada di Depok.
Melalui Abdurrahman Saleh Malang menuju ke Bandara.
Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Saat ini ribuan pelayat masih memenuhi pondok pesantren dan juga rumah duka, dan sholat jenazah juga masih terus berlangsung hingga nanti ba'da sholat duhur.
Dan hari ini baru saja juga hadir Wali Kota Malang didampingi oleh Wakil Wali Kota yang turut menyampaikan bela sungkawa serta duka cita.
Belakang, Lady dan Anissa, memang selama sekitar 3 hari sejak hari Sabtu hingga Senin, Kiai Haji Hasyim Muzadi dirawat di Rumah Sakit Lavalette karena sakit.
Informasi yang saya dapat dari Ketua Perpustakaan serta informasi Pondok Pesantren Al-Hikam, ini almarhum merasa kelelahan sehingga harus dilarikan ke ruang ICU Rumah Sakit Lavalette yang ada di Malang.
Selama 3 hari sejak hari Sabtu hingga hari Senin.
Almarhum berada di rumah sakit Lavalette untuk mendapatkan perawatan intensif.
Namun pada hari Senin, tepatnya pukul 15 sore, beliau almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi meminta untuk dipindahkan ke rumah meskipun harus tetap melakukan atau menjalani perawatan intensif didampingi dengan dokter.
Beliau secara khusus meminta dipindahkan ke rumah karena ingin dekat dengan para santrinya di Pondok Pesantren Al-Hikam.
Baru saja kemarin, hari Rabu, Presiden Joko Widodo didampingi dengan Ibu Negara Iriana beserta rombongan tiba di Bandara Abdurrahman Saleh Malang untuk menjenguk Kiai Haji Hasyim Muzadi di kediamannya yang ada di belakang saya ini.
Kemudian pada pagi tadi pukul 6 lebih 15 menit, Kiai Haji Hasyim Muzadi telah dipastikan meninggal dunia.
Dan tentunya persiapan juga sudah dilakukan di depan area pondok pesantren.
Ini banyak sekali banser untuk mengamankan jalannya sholat jenazah, persiapan pemberangkatan menuju ke Lanud Abdul Rahman Saleh Malang.
Juga para pelayat di sini yang terdiri dari tetangga, kerabat, keluarga, beberapa tokoh seperti kiai dan juga pejabat Kota Malang masih terus memadati pondok pesantren.
Berebut atau berbondong-bondong, bergantian dan bergiliran melakukan sholat jenazah sebelum Kiai Haji Hasyim Muzadi segera diberangkatkan dan dimakamkan di Depok.
Begitu, Lady dan Anissa.
Ya, Kanza, apakah Anda sudah mendapatkan informasi siapa saja yang akan mendampingi jenazah almarhum saat diterbangkan menuju ke Jawa Barat?
Dan siapa saja, Kak? Apakah hanya keluarga atau ada yang lain juga mungkin yang akan
Ya, informasi yang saya dapat nantinya sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat, Kiai Haji Hasyim Muzadi akan didampingi oleh 14 anggota keluarga.
Yang terdiri dari istri, anak, menantu, serta keluarga inti dari almarhum akan mendampingi jenazah untuk dibawa ke Lanud Abdurrahman Saleh.
Serta akan segera diterbangkan ke Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Yang nantinya juga di bandara rencananya akan digelar upacara secara militer untuk memberangkatkan jenazah.
Dan di Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta juga akan kembali digelar upacara yang akan dipimpin oleh Irup atau Inspektur Upacara Jusuf Kalla.
Selaku Wakil Presiden Republik Indonesia.
Memang selama hidupnya almarhum dikenal begitu dekat dengan para santri, sehingga saking dekatnya almarhum ini meminta untuk dimakamkan.
Di Pondok Pesantren Al-Hikam 2 yang ada di Depok, karena beliau merupakan pendiri sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Al-Hikam.
Beliau menginginkan dimakamkan di sana ketika meninggal di Depok karena ingin dekat dengan santri yang di sana hafal dengan Al-Quran atau hafidz istilahnya.
Dan selain dekat dengan santri, beliau juga toleransi sekali terhadap berkerukunan umat beragama, mengingat beliau juga kini menjadi salah satu.
Dari 9 presiden WCRP, yaitu World Conference for Religion on Peace, yang merupakan organisasi lintas agama yang berisi tokoh-tokoh berbagai agama yang ada di dunia untuk menciptakan perdamaian dunia.
Nah, selain beliau menjadi presiden, salah satu dari 9 presiden WCRP, beliau juga sampai saat ini sejak tahun 2015 lalu menjabat sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Dan juga pernah menjabat sebagai ketua umum.
Pengurus besar Nahdlatul Ulama sejak tahun 1999 hingga 2000.
Untuk perjalanan beliau juga dalam dunia politik pernah menjabat atau pernah menjadi sebagai calon wakil presiden di era Megawati Soekarno Putri pada tahun 2004.
Begitu kira-kira perjalanan hidup semasa Kiai Haji Hasyim Muzadi ini masih hidup, begitu Lady dan Anissa.
Baik, terima kasih atas informasinya, Kanza.
Indora melaporkan langsung dari Malang, Jawa Timur, dan tentunya kami nanti akan menantikan informasi terbaru terkait juga bagaimana nanti proses keberangkatan.
Jenazah dan juga keluarga untuk sampai di Jakarta dan kemudian akan dikirimkan, akan dibawa ke Beji Depok untuk dimakamkan di sana.
Dan selanjutnya kita akan ke gedung DPR, sudah terhubung dengan anggota DPR fraksi PKB Maman Imanul Haq.
Selamat siang, Pak Maman.
Pak Maman, tadi kita sempat
Ya, selamat siang, Bapak.
Tadi kita sudah sempat berbicara dan mengenai Bapak almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi dari sudut pandang Pak Mahfud MD, dan beliau sudah menyatakan banyak sekali kenangan-kenangan yang bisa diingat dari sosok almarhum.
Bagaimana dengan Bapak sendiri, apa yang paling diingat dari sosok almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi?
Ya, pertama-tama saya sebagai Wakil Ketua Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa dan sekaligus juga Ketua Umum Lembaga Dakwah PBNU sangat berduka cita atas wafatnya Kiai Hasyim Muzadi.
Nah, yang kedua, ada dua hal yang selalu kami ingat dari sosok Pak Kiai Hasyim Muzadi.
Yang pertama adalah sangat jarang orang yang meniti karir.
Menghabiskan seluruh energi kehidupannya untuk membesarkan satu organisasi keagamaan, yaitu Nahdlatul Ulama, seperti yang dilakukan oleh Kiai Hasyim Muzadi.
Beliau meniti karir dari bawah, bergulat dan bergumul dengan massa Nahdliyin sampai akhirnya mencapai puncak sebagai Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Itu membuktikan bahwa dedikasi, loyalitas, serta kecintaan atas upaya transformasi.
Dan perdamaian yang dilakukan oleh Pak Hasyim menjadi contoh bagi kami di tengah begitu banyak orang yang gampang loncat.
Gampang bosan, dan kadang-kadang meninggalkan tanggung jawabnya.
Yang kedua, kami sangat kehilangan Kiai Hasyim karena beliau adalah orator yang handal, komunikatif, tapi sekaligus humoris.
Dan beliau pun adalah orang yang mampu untuk setia mendengar kami termasuk anak-anak muda.
Sering senang curhat, lalu ngobrol berbagai hal dengan beliau.
Jok-jok yang menarik penuh makna beliau ungkapkan baik di ceramah-ceramahnya atau dalam keadaan sehari-hari.
Saya pernah berdua mengadakan ceramah di satu pesantren di Kediri.
Lalu beliau mengatakan, bahkan beliau katakan kembali waktu dia ceramah di istana.
Dia bilang, Kang Maman, hari ini banyak orang yang mengkafirkan orang Islam.
Padahal dulu para wali, para kiai.
Itu mengislamkan orang-orang yang non-muslim.
Itu dia katakan sambil canda dan semua orang tertawa.
Dua hal itu yang membuat kami kehilangan kepada sosok Kiai Hasyim Muzadi.
Pak, lalu kemudian apakah juga dalam ketika masih berkomunikasi ada pesan-pesan yang paling Anda ingat begitu?
Terkait juga kondisi umat beragama di Indonesia dan juga yang dipesankan untuk tokoh agama.
Iya, ketika beliau jadi Watimpres dan kita tentu sering datang ke Watimpres untuk mendiskusikan soal toleransi.
Kita tahu hari ini ada kelompok-kelompok intoleran dan radikal yang terus menebar kebencian atas nama agama.
Yang terus menjadikan mimbar-mimbar dakwah menjadi mimbar fitnah dan memecah belah.
Beliau mengatakan, pertama, terus kita harus berjuang secara militan, menguatkan militansi kita.
Untuk menyebarkan Islam yang moderat, Islam yang toleran, Islam yang menghargai perbedaan.
Musuh kita, kata beliau, itu bukan orang yang berbeda, tetapi kebodohan dan kemiskinan.
Yang kedua, beliau selalu mengatakan jangan lupa untuk terus membaca.
Calon pemimpin ke depan adalah orang-orang yang mampu membaca, termasuk membaca realita.
Itu yang beliau katakan berkali-kali.
Termasuk ketika datang di satu pondok pesantren.
Pesantren di mana saya belajar, yaitu di Baitul Arqam di Bandung.
Beliau katakan kalau mau jadi pemimpin, jadilah orang yang mampu membaca zaman.
Mau bersilaturahmi dengan kiai-kiai.
Dan mengambil kearifan dan nilai spirit values perjuangan para kiai.
Dan jangan lupa untuk membangun sinergi.
Nasihat-nasihat yang tentu akan abadi karena keluar dari hati yang suci dan pengalaman berpuluh-puluh tahun.
Bergulat dan bergumul dengan kehidupan dakwah.
Dakwah ala Nahdlatul Ulama.
Yaitu dakwah yang moderat, tolerans, damai.
Dakwah yang ingin mempertahankan Pancasila dan NKRI.
Baik, terima kasih Pak Maman Imanul Haq yang sudah bergabung bersama kami di After 10.
Dan tentunya kita doakan bersama atas kepergian dari Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Dan juga semoga keluarga ini dikuatkan ya.